Masih di After 10, setelah mengonfirmasi sejumlah tenaga kesehatannya positif COVID-19.
Manajemen Rumah Sakit Universitas Airlangga RSUA Surabaya memutuskan tidak menerima rujukan pasien COVID-19.
Kebijakan ini ditandatangani pada 25 Mei 2020 dan bersifat sementara sampai pemberitahuan selanjutnya.
Surat pemberitahuan ditandatangani pelaksana tugas Direktur Pelayanan Medis dan Keperawatan RSUA Dr. Hamzah.
Ada 4 poin dalam surat pemberitahuan tersebut.
Pertama, soal penghentian penerimaan pasien rujukan COVID-19 dan pihak rumah sakit fokus bagi pasien COVID-19 yang dirawat di sana.
Kedua, instalasi gawat darurat diperintahkan untuk memperketat protokol kesehatan.
Dalam menangani pasien dalam kondisi mengancam jiwa.
Ketiga, pelayanan pada instalasi rawat jalan tetap dibuka untuk pasien cuci darah, tuberkulosis, HIV,
Onkologi terpadu, operasi terjadwal, dan pengambilan obat kronis.
Dan yang terakhir, instalasi rawat inap difokuskan bagi pasien yang sudah menjalani perawatan.
Dijelaskan dalam kepala surat, 4 poin pemberitahuan ini disebabkan penuhnya kapasitas ruang perawatan pasien COVID-19.
Dan berkurangnya tenaga kesehatan.